Saya Yang ada di atas panggung untuk Ya kalau sampai saat ini cuma aja calon tunggal aja dari Partai Gerindra yang diusulkan oleh Dewan Pimpinan Daerah yang mewakili.

Kader di seluruh Indonesia.
Saya tidak bisa bicara mengenai masalah cawapres lebih lanjut karena sesuai anggaran dasar hal ini akan dibicarakan setelah Rapimnas, walaupun namanya sudah di kantong.